Panggil Simpi, suruh pulang.
Minggir, minggir, minggir.
Aparat mau lewat.
Berhubung daripada adanya pemanggilan.
Lu yang namanya Albert ya?
Mak Ipa sudah 75 tahun.
Mak lu lebih tua dari gue.
Gua udah tua gitu.
Biar 75 tapi gua masih sanggup ngalahin lu.
Seperti 60 tahunan, Mak.
Masih cantik, Mak.
Benar, masih cantik.
Wajah Mak Ipa ini.
Nggak ada keriput sama sekali.
Iya, serius, Pak, serius.
5
Tahunan.
Pasti karena ramuan tradisional, Mak ya?
Rumah.
Gara-gara berita lu.
Ramuan gua gak laku.
Mak, mak kan gak jual ramuan.
Gimana gue mau jualan?
Dia udah nulis beritanya begitu.
Udah keduluan sama orang lain.
Oma nggak jadi jualan ramuan.
Duluan deh sama orang lain.
Selfie kan cuma tulis ramuan.
Selvi nggak tulis jenis ramuannya apa.

ramuannya apa kan gak ditulis ma
Ramuannya apa kan gak ditulis, Oma.
Tapi gara-gara lu, cucu gua si Indri.
Indri gak mau keluar, Oma.
Udah dari sononya, Bang.
Kita sekeluarga kayak gini.
Udah, sekarang.
Nih, abang seduh pakai madu.
3 sendok, Bang.
Habis itu abang minum deh.
Ramuan dari bini aye, Bang.
Biar kuat. Oh.
Nih, udah minum aja.
Abang ngambek ya?
Gara-gara nggak mau disuruh minum obat.
bang bang bang mau kemana ya
Gua gak jadi kangen sama anak lo.
ini ginsengnya mau dibawa kagak bang
Ya elah, gimana sih?
Daripada mubazir.
Lu lihat sendiri kan?
Dikira orang gue ini dukun.
Indri juga gak mau sekolah, Oma.
Indri nggak mau sekolah.
Indri ngambek gara-gara foto yang disebar sama temen temennya, Oma.
Bukannya gara-gara Tina.
Panggil Simpi, suruh pulang.
Minggir, minggir, minggir.
Maaf, berhubung daripada adanya pemanggilan.